Aneka ragam kuliner kaki lima dengan aneka menu makanan fancy layaknya di restoran mewah.
Siapa sangka ternyata berbisnis kuliner dengan hanya menggunakan gerobak bisa memiliki keuntungan yang besar dengan modal yang tidak mencapai 10 juta rupiah.
Anda sudah bisa memiliki gerobak, sewa lahan, listrik, hingga peralatannya.
Salah satu sosok yang akan saya temui ini memulai usahanya dengan modal 8 juta rupiah saja.
Rago, pria berusia 35 tahun ini sudah menekuni bisnis Japanese Souffle Pancake sejak 6 tahun lalu.
Ia mengklaim menjadi pelopor pertama yang memperkenalkan Japanese souffle pancake kaki lima.
Meski hanya di gerobak, minat masyarakat dalam membeli pancake rago ternyata terbilang cukup tinggi.
Udah jadi pancake-nya.
Sekarang aku cobain dulu ya, Mas, ya.
Ini yang favorit ya.
Oke, boleh aku coba yang brulee dulu.
Sebetulnya apa sih, Mas, yang menginspirasi untuk membuat pancake, Japanese pancake ini?
Pertama kali kita buat Japanese Souffle Pancake ini, kita mau bawa suatu produk makanan yang harganya biasanya di mall, biasanya di resto.
Kita bawa ke kaki lima yang harganya bisa murah, biar bisa dicoba oleh semua kalangan.
Menarik. Ini enak manisnya pas banget sih.
Memiliki tiga cabang dengan total karyawan 22 orang.
Rago mengaku bisa meraup omset 300 hingga 450 juta per bulan untuk ketiga outletnya.
Sementara pengeluaran operasional yang harus ia keluarkan mencapai 100 juta rupiah per bulan untuk semua outletnya.
Meski demikian, Rago mengaku perjalanan bisnisnya tidak selalu mulus.
Sebenarnya sampai dengan detik hari ini itu banyak melewati pasang surut, apalagi waktu itu pandemi ya.
Dari pertama kali.
Pancake ini buka, banyak orang yang nggak mengetahui bahwa pancake ini merupakan Japanese souffle pancake yang berasal dari Jepang.
Saya coba untuk memasarkan, memberitahukan, memberikan informasi kepada customer yang untuk mencobanya.
Supaya mereka tertarik untuk mencoba.
Setiap harinya Rago bisa menjual 600 hingga 700 porsi pancake yang membuatnya bisa meraup keuntungan bersih.
Dari omset penjualan.
Di sini kayak harga, rasanya tuh kayak yang di mall gitu, beda sama kayak yang di pinggiran jalan.
Gitu. Soalnya ini nih kayak di mall gitu rasa, walaupun harganya murah gitu.
Hal yang sama juga dirasakan Vio Alventino.
Ia membuka gerai minuman.
STMJ susu teh madu jahe bakar sejak 5 tahun silam.
Ide ini muncul dari sang kakak.
Tio memilih berbisnis dengan gerobak karena menurutnya lebih murah jika dibandingkan dengan sewa tempat di ruko.
Dengan modal awal 65 juta rupiah, Vio sudah memiliki gerobak, listrik, lahan berjualan, hingga peralatannya.
Kini ia sudah memiliki dua cabang dengan enam pegawai.
Tio mengaku bisa menjual 100 gelas perharinya dengan.
Harga 20 hingga 25 ribu untuk varian menu minumannya.
Kalau bisnis kayaknya nggak akan lepas dari omset ya.
Omsetnya gimana tuh Mas untuk bisnis gerobakan kayak begini?
Kalau omset sebelum COVID sama sekarang?
Masih gedean sebelum Covid ya.
Nah, tapi nggak jauh beda sih.
Sekarang udah mulai normal lagi.
Itu udah pasti nggak nentu kak omsetnya naik turun.
Tapi kalau weekend itu udah pasti sih omset.
Berapa tuh per bulan omsetnya?
Omset kotor sebelum gaji 50 lebih, Kak.
Kalau omset kotor sebelum gaji pendapatan. 50.
Berarti profit bersihnya berapa?
Profit bersih kalau udah dipotong segala kebutuhan belanjaan ya.
Kebutuhan belanjaan udah dipotong gaji ya 20-an, Kak, ada.

Harga murah dengan rasa yang tak kalah oleh makanan di dalam mall.
Membuat makanan gerobakan makin diminati oleh masyarakat banyak.
Hal ini diakui oleh Amel, seorang mahasiswi yang mencoba STMJ bakar gerobak.
Sih, Kak, selain murah juga enak.
Terus habis itu gampang dijangkau aja gitu.
Vio memberi tips bagi siapa saja yang mau berbisnis.
Menurutnya, mulai bisnis harus disertai bakat dan juga komitmen yang kuat.
Farida Tanzil, Imam Muhairib, Jakarta.